Tunggu, tunggu. Nih, teleponnya bunyi.
Ya, Bu. Udah jam 10, jangan lupa kasih obat paginya Abi ya.
Yes, Bu. Rebes, dah rebes. Oke lah. Oke, Bu.
Nah, sekarang Mbak Neng ngambil obatnya dulu.
Abi diem-diem di mari. Jangan ke mana-mana.
Diurus tuh anaknya.
Ya mungkin Nisa masih butuh waktu, Ma.
Butuh waktu buat apa?
Emang masalahnya sebesar apa sih?
Sampai harus mengurung diri di kamar segala.
Gak ada apa-apa kok.
Kamu tuh juga, Bob.
Sebagai suaminya, harusnya kamu bisa atur dia.
Kamu lebih tegas.
Kalau enggak ya dia akan kayak gini terus.
Manja, keras kepala.
Kamu lihat aja sendiri.
Udah nurun kan ke anaknya?
Selamat malam semua.
selamat malam semua
jerry kangen sama om john
Sama om juga kangen.
Besok kita main lagi ya.
Kamu selesai makan langsung tidur.
Lebih dekat sama gue daripada bapaknya sendiri.
Yuk kita makan. Ayo. Tante.
Iya, iya.
anda ikutan makan ya

Tagihan kartu kredit lagi.
Uang aku udah mau habis lagi.
Satu-satunya cara untuk mendapatkan uang ya.
Aku harus menemukan anak yang sudah aku lahirin.
Tapi di mana aku harus nyari dia?
Yang tahu anak itu di mana?
Cuman Mas Bayu dan dia udah meninggal.
Aku udah dapat beberapa pilihan nama untuk dia.
Kalau kamu mau, kamu boleh pilih.
Lebih baik nggak usah lah, Mas.
Setidaknya kamu kan bisa menyusuinya.
Untuk sementara ini, Reva.
Kasian sekali dia.
Nggak usah, Mas.
Lagian kan aku kan bentar lagi udah mau ke London.
Lebih cepat anak ini dibiasakan.
Tanpa aku akan lebih baik.
Aku yang kasih.
Nama anak yang aku lahirin.
Ya kalau enggak.
Aku tahu deh nama dia siapa.
Kalau aku tahu nama dia siapa.
Kan aku bisa ngelacak dia di mana.
Sekarang mendingan aku fokus dulu sama urusannya Dewi.
Aku baru cari tahu di mana keberadaan anakku itu.
Kok bu gurunya nggak datang-datang ya?
Itu guru ke mana nyampenya sih?
Lah Mbak Neng mah kagak tahu.
Malah ini banyak banget debu lagi, Bi.
Mendingan kita nungguinnya dalam rumah.
Kok tumben ya?
Karena si Ratu Lebah kagak ada di rumah.
Ih. Dewi sayang.
Siap-siap kamu menerima kejutan selanjutnya dari
Dulu.
nih teleponnya bunyi
Jangan lupa kasih obat paginya Abi ya.
Rebes, dah rebes.
Saatnya minum obatnya.
Mbak Neng ngambil obatnya dulu.
Jangan ke mana-mana sebelum.
Tante kok tahu nama aku?
Tante.
tante guru aku ya
Aku ya?
Luar biasa kamu, Mas Fahri.

Sampai kamu mencarikan guru private.
Untuk mengajar anak ini.
Betul sekali, sayang.
betul sekali sayang
Tapi sebelum belajar.
Tante ingin ajakin kamu jalan-jalan.
Abi mau kan?
Ke mana lagi nih bocah?
Abi! Abi! Ke mana sih, Bi?
Tante Guru, kita mau ke mana sih?
Kata om dokter belajarnya di rumah aja.
Karena Abi belum terlalu sehat.
Abi sayang, Abi tenang aja ya.